Ya, terkait dengan yang tadi Hendrawan laporkan, polisi menggeledah rumah terduga pelaku bom bunuh diri di Kartasura, Sukoharjo.
Sementara itu terduga pelaku peledakan dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Semarang untuk mendapatkan pertolongan medis.
Sebuah ledakan yang diduga bom bunuh diri terjadi di kawasan Kartasura, Sukoharjo, Senin malam.
Ledakan terjadi di pos pantau polisi di dekat Tugu Kartasura.
Kapolda Jawa Tengah Irjen Riko Amelza Daniel yang mendatangi lokasi memastikan tidak ada korban dari pihak kepolisian.
Satu-satunya yang terluka adalah terduga pelaku peledakan.
Terduga pelaku yang sebelumnya dirawat di Rumah Sakit Muwardi Solo dipindahkan ke Rumah Sakit Bhayangkara Semarang Selasa pagi.
Personil kepolisian bersenjata lengkap bersama tim Densus 88 ikut mengawal terduga pelaku di Rumah Sakit Bhayangkara, Semarang.
Sementara itu polisi menggeledah rumah terduga pelaku di Dusun Keranggan Kulon,
Kecamatan Kartasura dan menyita sejumlah barang bukti.
Menurut keterangan Ketua RT setempat, Joko Suwanto, sebagian besar barang bukti disita dari kamar terduga pelaku berupa wadah dan botol bekas tempat bahan kimia.
Terduga pelaku dikenal sebagai pribadi yang baik oleh warga.
Namun perilakunya berubah ketika bergaul dengan beberapa teman baru usai lulus SMA.
Termasuk ketika sempat hilang sepekan tahun lalu.
Saya cuma lihat gitu, nggak jarangan.
Jalan sini, ya malah justru akhir-akhir ini ada.
Dia itu jalan gitu.
Tadi udah cuma yang nempel di tempat-tempat itu.
Yang bahan kimia udah tadi malam.
Bukan tadi. Ya.
Ya itu ada bahan kimia berapa buah, terus ada alat elektronik, terus ada baterai dan lain-lain.
Joko menambahkan ini adalah penggeledahan kedua karena polisi telah membawa barang bukti lain.
Seperti bubuk kimia.
Pada Selasa dini hari.
Tim Liputan CNN Indonesia.